Pesta miras oplosan berujung maut kembali terjadi di Jawa Timur.
Tiga orang pemuda di Gresik tewas mengenaskan.
Sedangkan 30 orang lainnya menjalani perawatan intensif di RSUD Dr. Sutomo Surabaya karena keracunan.
Pesta miras merenggut nyawa tiga orang pemuda terjadi di Dusun Hulaan, Desa Hulaan, Kecamatan Menganti, Gresik.
Korban tewas miras oplosan masing-masing bernama Riko, Andi, dan Pendi, warga setempat.
Andi tewas saat dirawat di Rumah Sakit Islam Menganti.
Riko tewas di Rumah Sakit Citra Medika Laban Menganti.
Sedangkan Pendi tewas saat menjalani perawatan di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Jasad ketiga korban pun langsung dikebumikan Minggu pagi di pemakaman umum desa setempat.
Sebelumnya 33 pemuda desa setempat mengikuti malam tirakatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Ternyata mereka lanjut menggelar pesta miras oplosan mulai Jumat malam hingga Sabtu dini hari di sebuah waduk dan lapangan desa setempat.
Parahnya lagi, pesta miras kembali mereka gelar hingga Sabtu malam.
Minggu dini hari akhirnya mereka keracunan dan dilarikan ke rumah sakit.
Bersama langsung 30 orang enggak, mungkin tempatnya beda-beda. Ada tiga tempat yang dibuat untuk minum. Jumatnya itu enjoy aja, masih bisa kerja kok anak-anak. Terus tahu-tahu malam Minggu dini hari, berarti Minggu dini hari namanya ya, Minggu dini hari itu ada berita anak meninggal, remaja meninggal.
Dari hasil penyelidikan petugas, diketahui pertama kali yang mengajak pesta miras oplosan adalah Pendik, korban yang tewas di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Dari lokasi pesta miras sendiri, petugas menemukan belasan tutup miras, jenis arak atau jokrik hingga vodka.
Hari Sabtu jam 11 malam itu mengeluh sakit, mual, kemudian muntah-muntah, kemudian mata kunang-kunang.
Hari Minggunya jam 1.
Diketahui meninggal dunia dan korban yang kedua itu jam 6 pagi.
Sementara 30 pemuda lainnya masih dirawat di ruang instalasi gawat darurat RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Kondisi mereka masih kritis dan dalam perawatan intensif.
Nantinya kita akan rawat, kita observasi kurang lebih 1 kali 24 jam.
Dan apabila memerlukan cuci darah, kita akan lakukan cuci darah.
Tergantung dari berat ringannya keluhan atau gejala-gejala keracunan.
Yang dialami oleh pasien.
Meski telah stabil, namun korban miras oplosan yang rata-rata berusia 18 hingga 25 tahun ini.
Mengalami pandangan kabur hingga masih harus menjalani perawatan medis.
Salah satunya mereka akan menjalani cuci darah agar kandungan miras yang ada di dalam tubuh segera hilang.